Di Jakarta dan beberapa kota besar di Indonesia,
Ranjau paku di jalan raya adalah hal yang ditakuti oleh para pengendara motor maupun mobil.
Karena berpotensi membahayakan pengendara saat berkendara.
Ranjau paku diduga ditebarkan di jalan oleh oknum tak bertanggung jawab.
Dengan tujuan agar ban mobil atau sepeda motor yang melintas tertusuk paku dan kempes.
Dan sejak Agustus 2011, hadir komunitas sapu bersih Ranco Paku.
Yang rutin membersihkan jalanan Jakarta dari ranjau yang bertebaran.
Anggota aktif di komunitas Saber Paku memiliki satu kesamaan sebelum memilih bergabung.
Yakni pernah menjadi korban ranjau paku.
Alat utama untuk mengambil paku dari jalanan hanya magnet ini.
Kalau awalnya magnet dengan tongkat, tapi sekarang telah dimodifikasi menjadi panjang seperti ini.
Agar memudahkan dan mempercepat pengambilan paku.
Yang cukup menyulitkan ketika harus membersihkan paku di jalur cepat.
Tim harus bekerja juga dengan cepat untuk menghindari potensi kecelakaan.
Menurut penuturan tim Sabar Paku, salah satu lokasi yang rawan ranjau paku.
Berada di sepanjang Jalan Slipi Palmerah, Jakarta Barat sampai kawasan Tugu Pancoran, Jakarta Selatan.
Kemudian ada juga kawasan Kalimalang, Bekasi Selatan, dan juga sepanjang Jalan Daan Mogot menuju Tangerang, Banten.
Meski membantu bagi para pengendara motor dan mobil.
Kehadiran mereka tak disukai.
Oknum masyarakat yang dirugikan oleh kehadiran mereka.
Ada yang tabrak, ada yang motornya dirusak.
Karburator dipatah, spionnya dipatahin juga pernah.
Kita dilempar, kita diancam, wah sudah enggak.
Sampai ada SMS, kalau kalian masih menyapu ranjau paku kami, akan kami bunuh.
Seperti itu. Ada, kita laporkan juga ke kepolisian juga.
sejumlah tukang tambal ban di jalur awan memang terlalu banyak
Jalur rawan memang tak memungkiri.
Ada oknum tukang tambal ban yang nakal.
Ya emang udah kenyataannya begitu, mau diapain?
Kenyataannya gimana tuh?
Emang banyak ranjau kan?
Ya, cuman kan kalau mau inian kan ya tinggal gampang sih yang punya motor kalau pengen tahu itu mah.
Tinggal lihat aja ngantri tiap hari siapa.
Itu yang dicurigai.
Ya nggak mungkin orang lain kan.
Tim Saber Paku memberi tips bagi para pengendara agar bisa terhindar.
Dari ranjau paku ini.
Pertama, gunakan ban tubeless, lalu tambahkan cairan anti ranjau paku.
Kurangi kecepatan berkendara, dan juga pahami titik rawan ranjau paku.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Jakarta.